DPRD DKI Jakarta akhirnya mengesahkan peraturan tata tertib pemilihan calon wakil gubernur seluruh anggota Dewan dalam rapat paripurna.
Menyetujui peraturan tersebut dan menargetkan pemilihan Wagub untuk mendampingi Gubernur Anies Baswedan rampung awal Maret.
Dalam rapat paripurna DKI Jakarta, Rabu siang seluruh anggota Dewan menyetujui rancangan peraturan tentang tata tertib DPRD Provinsi DKI Jakarta.
Peraturan sebelumnya terdiri atas 187 pasal telah dikoreksi menjadi 214 pasal dalam 24 bab.
Penambahan pasal terkait dengan mekanisme pemilihan wakil gubernur yang disepakati berupa voting secara tertutup.
Peraturan ini juga memuat mekanisme fit and proper test atau tanya jawab antara anggota dewan dengan calon wakil gubernur.
Selain itu, panitia pemilihan Wagub ditargetkan selesai bekerja hingga terpilihnya pendamping Gubernur Anies Baswedan 7 Maret mendatang.
Serta rancangan peraturan DPRD Provinsi DKI Jakarta tentang tata tertib DPRD Provinsi DKI Jakarta untuk ditetapkan menjadi peraturan DPRD tentang tata tertib DPRD Provinsi DKI Jakarta dapat.
Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berharap pengesahan tata tertib DPRD DKI dapat mempercepat tuntasnya.
Pemilihan wakil gubernur, Anies menyoroti tatib ini dapat melengkapi mekanisme pemilihan Wagub DKI Jakarta yang selama ini tidak ada.
Ia mengatakan akan menunggu hasil kerja dari panitia pemilihan Wagub dan sebelumnya posisi Wakil Gubernur DKI Jakarta telah kosong sejak Sandiaga Uno mengundurkan diri untuk maju sebagai calon wakil presiden dalam pemilu 2019.
Adapun calon wakil gubernur yang tengah diajukan adalah Ahmad Riza Patria dari Partai Gerindra dan Nurman Syahlubis dari PKS.
Keduanya akan menjalani fit and proper test serta dipilih secara voting oleh anggota dewan sesuai.

Maka seluruh komponen yang kemarin mungkin sempat ada kosong, sekarang sudah terpenuhi.
Khusus tentang bagian pemilihan wakil gubernur yang sebelumnya belum ada, sekarang sudah ada.
Jadi kita berharap panitia khusus yang ada termaktub dalam salah satu pasal di tatib ini bisa segera bekerja dan bisa menuntaskan.
Kita tunggu hasilnya.